Hingga Senin pagi, personil Angkatan Laut dan juga SAR gabungan masih melakukan pencarian terhadap 5 penumpang kapal kayu angkutan penumpang yang tenggelam di perairan Tanjung Pinang.
Kondisi cuaca yang kurang baik sempat membuat pencarian korban terkendala.
Tim Angkatan Laut dan juga SAR gabungan terus menyisir lokasi tenggelamnya kapal-kapal kayu angkutan penumpang atau pompong yang tenggelam di perairan Tanjung Pinang Minggu pagi kemarin.
Kapal rute Pulau Penyengat ke Tanjung Pinang ini mengangkut 17 orang termasuk nakoda kapal.
Sebanyak 13 orang sudah ditemukan, seluruh korban telah dibawa ke Rumah Sakit Angkatan Laut dan RSUD Tanjung Pinang.
Sementara itu, 5 penumpang lainnya masih dalam pencarian.
Cuaca buruk diduga menjadi penyebab tenggelamnya kapal kayu tersebut.
Sementara itu minimnya fasilitas juga disinyalir menjadi penyebab banyaknya penumpang yang tidak terselamatkan.
Sementara itu, hujan yang terus mengguyur kawasan sempat menyulitkan petugas dalam mencari korban.
Di mana perahu bermuatan informasi ada terakhir.
Sebanyak 17 orang, kemudian sudah kita temukan 12 dalam kondisi 10 meninggal.
Dan dua dalam keadaan kritis, di mana juga korban-korban ini sekarang sudah dalam penanganan di Rumah Sakit Angkatan Laut dan RSUD Tanjung Pinang.
Lima korban hilang dalam peristiwa tenggelamnya kapal kayu angkutan penumpang atau pompong di perairan Tanjung Pinang pada Minggu pagi kemarin berhasil ditemukan.
Sementara itu satu korban lagi masih dalam pencarian.
Di lokasi tenggelamnya kapal kayu angkutan penumpang atau pompong di perairan Tanjung Pinang.
Tim SAR gabungan menemukan dua korban laki-laki dan tiga perempuan, semuanya dalam kondisi meninggal.
Dua dari lima korban yang ditemukan tersebut atas nama Anggun dan Wawan asal Tanjung Pinang.
Sedangkan dua korban lainnya masih diidentifikasi oleh tim Disaster Victim Investigation atau DVI Polri.
Melaksanakan pencarian ya hingga hari inilah itu didapat sampai 14 orang tadi.
Dan kemarin kita sudah mengirimkan juga.
Beberapa petugas yang dari DVI kita untuk bisa mengidentifikasi secara keseluruhan daripada para korban tadi.
Dan hari ini rencana anggota kita juga dari Direktorat Sabhara.
Kita akan membantu menggeserkan atau membawa daripada korban, salah satu korban yang rencananya dibawa ke Palembang. Seperti.
untuk mengetahui perkembangan terkini
Pencarian korban kapal tenggelam di Tanjung Pinang, Kepri.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia, ada Agus Siswanto.
Agus, sejauh ini bagaimana hasil evakuasi dan juga pencarian hingga sore ini?
Selamat siang, Mas Prabu.
Dari pantauan kita langsung di lokasi.
Tim gabungan dari aparat yang melakukan evakuasi pada siang hari.
Dalam keadaan cukup baik ya cuacanya.
Namun tadi pagi diinformasikan.
Telah ditemukan 4 jenazah.
Yaitu 3 laki-laki dan satu orang perempuan.
Tim gabungan evakuasi melakukan pencarian siang ini.
Telah ditemukan satu jenazah lagi.
Artinya dari kelima korban.
Sudah ditemukan pada siang ini.
Dan kondisi sekarang ini.
Tim gabungan evakuasi telah kembali dari pencarian.
Di perairan Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Baik, Agus, jadi seluruh korban sekarang sudah berhasil ditemukan.
Begitu ya, tolong dikonfirmasi.
Untuk sejauh ini, Agus, apakah semua korban sudah berhasil diidentifikasi?
Berdasarkan data yang kita impun,
Dari Ketua Tim Basarnas Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Yaitu Abdul Hamid.
Mengatakan baru dua korban yang teridentifikasi berdasarkan daripada DV ya.
Yang pertama itu ada Wawan dan Anggun.
Anggun merupakan salah satu korban tenggelam kapal kayu.
Yang beralamat di
Rencananya pada sore hari ini akan diberangkatkan menuju kota kediamannya untuk dimakamkan.
Demikian rekan Mas Prabu.
Baik, jadi yang lain masih menunggu hasil identifikasi dari tim DVI ya, Agus.
Selanjutnya, lalu bagaimana dengan hasil penyidikan sementara sejauh ini, Agus?
Mengenai penyebab dari kecelakaan tersebut.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi tentang hal ini?
Sejauh ini belum ada informasi yang diberikan oleh Kapolresta Tanjung Pinang.
Kepulauan Riau ini, yaitu Pak Joko.
Belum ada keterangan resmi yang menyatakan sampai ke masalah penyelidikan dan penyidikan terhadap.
Penyebab ataupun mungkin daripada pihak perusahaan pompong atau kapal kayu tersebut, Mas Prabu.
Baiklah, Agus Siswanto, terima kasih atas informasi Anda.